Wow, canggih ya.
Cukup dengan perintah suara, mesin mobil langsung menyala.
Ya, sistem car starter voice ini merupakan hasil ciptaan siswa sekolah menengah kejuruan.
Di kawasan industri MM 2100 Cikarang Barat, Bekasi yang dikembangkan sejak Oktober lalu.
Tak hanya menghidupkan mesin, perintah suara juga bisa mematikan mesin mobil.
Sistem ini telah diaplikasikan di mobil SUV yang menjadi bahan praktek pengembangan teknologi.
Car Starter Voice menggunakan teknologi Bluetooth yang dikoneksikan dengan telepon genggam.
Kontak voice. Nah, untuk prosesnya jadi kita mencari dulu, cari dulu ini kita mau bikin apa sih.
Selanjutnya kita nyari nih arus-arusnya, arus-arus di mobil tuh rem itu dari mana.
Selanjutnya door lock kita dari mana ngambilnya.
Dan kita ngambil dari atlet juga harusnya.
Nah, selanjutnya kita bikin menggunakan relay Arduino.
Untuk khususnya kita mau ini kan waktu 2 bulan, kurang dari 2 bulan ya.
Terus tadi perlengkapannya udah dijelaskan sama Pak Ratu.
Dan itu kita menggunakan mobil.
2019.
Untuk kesulitan ya paling.
Bergeser ke Grogol Sukoharjo, ratusan knalpot brong.
Atau knalpot bising hasil sitaan polisi disulap menjadi patung elang raksasa.
Sebelumnya, knalpot brong atau knalpot bising sita.
Biasanya langsung dimusnahkan dengan cara dipotong atau digilas dengan alat berat.
Tapi kali ini Polres Sukoharjo menginginkan untuk dibuatkan monumen knalpot brong.
Yang kemudian menghubungi Silno, sang pembuat.
Ide ini muncul karena Silno sebelumnya memang sering mendapat pesanan membuat patung hewan.
Dalam proses pembuatannya mungkin ada sedikit kesulitan ya.
Untuk knalpot itu kan tempatnya di kanan semua.
Untuk menyimetriskan, membuat seperti patung elang ini kan sungguh sulit untuk simetris kanan.
Ini yang digunakan sudah hampir 200 knalpot.
Patung dengan tinggi 3 meter dan lebar 3,5 meter ini menghabiskan 200 knalpot brong hasil sitaan polisi.
Dan saat ini monumen Knalpot Brong sudah rampung sekitar 80%.
Tim Liputan CNN Indonesia.